Ribuan orang membadati Jalan Kemang Raya, Jakarta Selatan akhir pekan ini.
Mereka menikmati kegiatan budaya Betawi Festival Palang Pintu ke-11.
Festival ini diadakan setiap tahun untuk memeriahkan hari jadi Kota Jakarta yang memasuki usia 438 tahun.
Terik matahari tak menghalangi antusiasme warga Jakarta dan sekitarnya.
Untuk menyemarakan Festival Palang Pintu ke-11 di Kemang, Jakarta Selatan.
Sepanjang 1 km ruas Jalan Kemang Raya ini ditutup selama 2 hari.
Yakni tanggal 28 sampai 29 Mei untuk gelaran budaya ini.
Selain bazar makanan dan fashion, para pengunjung pun dapat menikmati suguhan budaya khas Betawi.
Mulai dari tarian,
Serta tradisi Betawi lainnya.
Kita kan memang suka ondel-ondel, suka budaya Betawi.
Jadi kita ya kita kenalin juga kultur Betawinya, ya biar cinta Betawi juga sih.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama pun turut membuka gelar budaya ini.
Ahok pun sempat mengikuti tradisi palang pintu.
Yakni adu pantun dan atraksi silat dari para pendekar Betawi.
Ini pertama kali festival yang tidak keluarkan uang dari APBD.
Ya, jadi saya.
Itu hal yang baik karena kami mau memfokuskan diri.
Lebih baik kita memberikan uang hibah untuk sanggar-sanggar yang bermutu.
Termasuk juga klub olahraga.
Ya kita nggak mau lagi.
Padahal juga tetap menarik uang.
Sangkarnya juga nggak kebagian apa-apa.
Ya, kemeriahan Festival Palang Pintu ke-11 yang diadakan di Jalan Raya Kemang ini.
Sebaiknya tidak Anda lewatkan, pemirsa.
Ini bisa menjadi salah satu pilihan bagi Anda dan keluarga untuk menghabiskan.
Liburan akhir pekan.
Tidak hanya makanan yang bisa Anda nikmati di sini.
Anda juga bisa berbelanja.
Dan yang lebih menarik, Anda bisa menyaksikan lomba kreasi seni pencak silat.
Yang akan dilaksanakan pada hari Minggu 29 Mei esok.
Selamat berakhir pekan.
Miladia Rahma.